Di sisi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku tidak khawatir dengan meningkatnya kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta.
Menurutnya hal tersebut menunjukkan temuan kasus aktif COVID-19 yang signifikan dari Pemprov DKI Jakarta.
Sekedar mau mengurangi kasus, kalau sekedar mengurangi kasus positif, Pemprov DKI mengurangi testing langsung berkurang kasusnya.
Kalau kita tidak bertanggung jawab, kita kurangin testing, langsung angka positif turun. Langsung angka positif kelihatan rendah.
Tapi itu bukan tujuan kami. Tujuan kami justru menemukan yang positif, mengisolasi yang positif. Karena itu kami meningkatkan testing.
Ketika meningkatkan testing, maka warga yang sudah terpapar.